sampai jumpa di video selanjutnya
Kevin belum pulang juga.
Mendingan ibu teh buru-buru telepon Mas Kevin suruh cepet-cepet pulang.
Gak usah, aku udah pulang.
Mana perempuan itu?
Dia ada di rumahnya.
Kamu jangan bawa perempuan itu masuk ke dalam rumah ini lagi.
Dan Mami minta kamu jangan temuin dia lagi.
Nggak bisa, Mi. Kevin tetap akan menemui Asma.
Karena Kevin hanya akan menikah dengan Asma.
Kalau kamu masih ngotot menikah dengan perempuan sialan itu.
Mami akan menyakiti diri mami sendiri.
Kevin udah bilang, apa pun yang terjadi, Kevin tetap akan menikahi Asma.
Dia nggak peduli.
Dia nggak peduli sama sekali.
Dia nggak berusaha menahan.
Dia lebih milih perempuan itu.
Ibu teh sabar ya.
Ya mungkin Mas Kevin teh nggak percaya kalau ibu mau nyakitin diri sendiri.
Mungkin Mas Kevin pikir.
Ibu teh bakal menggertak diri aja.
Mami akan menyakiti diri.
No, Mami akan bunuh diri.
Itu yang kamu mau?
Kevin, kamu dengar itu?
Bu, minggir.

Kamu lihat, kamu lihat. Kamu mau biarkan suami kamu bunuh diri?
Papi nggak mau kehilangan Mami.
Kalau gitu Papi tunjukkan sama Mami.
Kalau Papi benar-benar sayang sama Mami.
Kevin, kamu harus ikutin kemauan mami kamu.
Atau kamu tinggalkan rumah ini dan jangan bawa harta benda apa pun.
Kamu tidak berhak bicara seperti itu, Adam Susilo.
Kamu lupa ya? Kamu sendiri juga tidak punya apa-apa kan?
Semua kekayaan yang ada adalah milik Allah yang dititipkan kepadaku.
Jadi, kalau kamu dan istrimu sudah siap untuk hidup miskin,
Silakan keluar dari rumah ini.
Dan semua perusahaan akan kuserahkan pada Candy.
Kamu tidak usah ikut bicara, Kevin.
Oma yang paling tua di sini.
Oma yang berhak menentukan segalanya.
Mami jangan kayak gini terus.
Papi jadi khawatir mami sakit.
Kalau papi mau jalan ya jalan aja.
Mami gak peduli kok.
Alda teh bikinin bubur buat ibu.
Papi lihat sekarang Mami jarang makan.
Iya, Bu, Alda teh juga takut nanti Ibu malah jadi sakit lagi.
Saya nggak mau makan.
Sampai Kevin melupakan Asma.
Mami jangan nyakitin diri sendiri kayak gini dong.
Bu, ada suapin ya.
Kalian semua udah tua.
Sampai Kevin nggak mau menikah sama Asma.
Papi mau kerja sekarang.
Emangnya ada pembantu?
Sial, Alda teh gak mungkin kayak gini terus-terusan.
Nggak kuat.
Tolong bawa ke dokter atuh.
Aduh, Ambu, Ambu teh gimana sih?
Alda nih teh lagi pusing mikirin Mas Kevin.
Apalagi sekarang si Mami Kevin lagi uring-uringan.
Udah gitu mogok makan.
Ambu teh mikir gak sih?
Kalau sampai si Mami Kevin teh sakit terus meninggal.
Bisa-bisa kita teh diusir sama Mas Kevin, Ambu.
Alda yang sekarang lagi sakit.
Dan hampir mati itu Ambu.
Bukan maminya si Kevin.
Kenapa kamu tuh jadi mikirin maminya Kevin bukan Ambu?
Karena hanya Mami Kevin yang bisa memberikan Alda kebahagiaan.
Dan hanya Mami Kevin yang bisa membuat Alda teh tinggal di rumah ini.
Ya kalau Ambu teh nggak mau tinggal di rumah ini.
Ya sok atuh pulang.
Pulang ke mana tuh, Alda?
Si Abah juga kan ada di sini, di Jakarta.
Kamu teh kumaha?
Ya udah, Alda anterin Ambu ke rumah Abah.
Tapi dah. Ya.
Ya udah, ambu ah.
Ambu teh di sini juga bikin repot aja.
Udah, Alda mau nyari taksi.
Abah, menurut Asma mah usaha Abah teh perlu dikembangin, Bah. Jadi
Lihat aja.
Mana yang paling laku di sini, habis itu diternakin.
Cuman.
Kalau ikan cupang teh.
Kalau dipakai judi. Ya udah.
Kalau gitu mah nggak usah.
Yang kayak tata. Ya, ditambah Lagi ikan hiasnya, ya. Tuh, yang itu. Ikan hias itu teh lebih mahal, Asma. Modalnya juga.
Gede. Ya kan Asma punya tabungan, apa? Pakai uang Asma aja. Ya, Asma beliin ya.
Bapak temenin ya. Bapak bosen di rumah terus. Yang dilihat yang kayak gini-gini aja.
Udah. Yuk, Pak. Ayo. Saya sudah pernah minta Barjo untuk melakukannya, tapi dia gagal terus. Saya minta
Kamu culik perempuan itu dan buang dia jauh-jauh. Itu tidak mudah, Nyonya Besar.
Makanya saya minta kamu yang melakukannya. Dan saya juga berani bayar mahal. Ini 10 juta sebagai
Dan sisanya saya akan kasih setelah kamu berhasil dan juga memberikan saya barang bukti. Satu hal lagi, jangan
Sampai ada satu orang pun tahu kalau saya yang menipu kamu. Saya ini bukan preman recehan.
Abah! Abah.
Ada apa ini?
Teh bawa Ambu ke sini.
Kenapa tidak dibawa ke dokter sama kamu, Alda?
Abah, ini teh tugas Abah sebagai suaminya.
Kan sama aja, kamu juga anaknya.
Si Alda teh repot, nggak ada waktu untuk merawat Ambu.
Seorang anak teh harus merawat ibunya.
Ibunya, ibunya tiga kali ta.
Eh, Abah, Abah teh nggak usah sok baik ya.
Abah teh juga ngebela si Asma sama Mas Kevin.
Padahal mereka sama aja.
Mereka juga nggak peduli sama ibunya.
Kalau Asma udah bikin ibunya meninggal.
Kalau Mas Kevin sekarang bikin ibunya stres.
Pengen bunuh diri jadinya.
Itu mah beda atuh Alda, beda.
Eh, Abah, semuanya teh sama aja.
Alia teh benci sama Abah karena Abah lebih sayang sama Asma.
Abah teh sayang juga sama kamu.
Sama seperti Abah sayang sama Asma.
Kalau memang Abah teh sayang sama Alda.
Seharusnya Abah teh nikahin Alda sama Mas Kevin.
Bukannya sama Asma.
Ya moal bisa.
Si Kevinnya tuh udah cinta sama si Asma tuh.
Cinta sama Asma.
Ya udah kalau gitu.
Berarti memang Abah teh nggak sayang sama Alia. Selamat tinggal. Allah, Alda. Alda.
Ambu teh banyak dosa sama Abah. Ambu.
Tidak bisa menjadi istri Abah yang soleha.
Juga tidak patuh sama Abah.
Kamu gak perlu minta maaf.
Semua orang pernah bersalah, Ambu.
Abah juga sendiri pernah punya salah banyak lagi.
Mu, sebelum Ambu minta maaf, Abah mah sudah memaafkan Ambu.
Ambu istirahat aja ya.
Kalau ada apa-apa mah bilang aja, Abah, Abah, gitu ya.